Mulai 1 Januari 2000.
Iuran tarif program Jaminan Kesehatan Nasional BPJS Kesehatan untuk kelas 3.
Resmi naik menjadi Rp35.000 per bulan.
Dikutip dari Detik Finance.
Kebijakan iuran BPJS Kesehatan.
Telah diatur dalam Perpres nomor 64 tahun 2020.
Menurut Perpres yang dikeluarkan pertengahan tahun 2020 tersebut,
Ada selisih antara yang dibayarkan pada 2020 dan 2021.
Menurut Kepala Humas BPJS Kesehatan M. Iqbal Anas Ma'ruf,
Sebenarnya tidak ada kenaikan dalam iuran BPJS Kesehatan kelas 3.
Yakni sebesar Rp42.000.
Yang membedakan adalah besaran subsidi dari pemerintah.
Pada 2020, peserta hanya membayar Rp25.500.
Sisanya Rp16.500 dibayarkan oleh pemerintah.
Namun pada 2021 ini,
Peserta harus membayar Rp35.000.
Sedangkan Rp7.000 dibayarkan oleh pemerintah.
Artinya, di tahun ini ada kenaikan tambahan 9.500 setiap bulannya.
Bagi peserta BPJS Kesehatan kelas 3.
Sementara itu untuk peserta kelas 1 dan 2.
Sudah lebih dulu mengalami kenaikan tarif sejak 1 Juli 2020.
Dan berikut daftar iuran BPJS Kesehatan 2022.
Yang harus dibayar peserta.
Yang mengacu pada Perpres nomor 64 tahun 2020.